Kamis pagi 9 Februari, pemerintah Kota Surabaya menjadwalkan operasi pasar di 31 kecamatan yang
Berlokasi di kantor kecamatan dan pasar tradisional. Beras menjadi komoditas utama.
Mengingat beberapa pekan terakhir harganya dikeluhkan oleh masyarakat. Harga beras dengan
Kualitas medium di pasar berkisar Rp11.000 per kilogram atau Rp55.000 per kemasan 5 kg. Dalam
Operasi pasar harganya Rp41.750 per kemasan 5 kg. Tak pelak, beras operasi pasar ini pun diburu warga.
Dengan jumlah pembelian yang dibatasi per orang dua kemasan atau 10 kg saja. Waduh, waduh, waduh.
Ini terciduk kok banyak ini. Ini punya ibu nih. Ayo, ayo, ayo. Ini kok beli banyak, padahal kan tadi dibatasi.
Per orang berapa? Per orang dua, ada yang lima, nek jualan lima. Oh, kalau jualan lima boleh. Lah ini kok banyak ini?
Punya siapa? Punya teman-teman ini ya. Oh, punya Patungan becak, Bu. Oh. Jadi Irit biaya ya. Jadi patungan becak supaya irit biayanya.
Ini ibu-ibu pada heboh semua ini nih. Alhamdulillah. Sekarang beras mahal. Oleh bantuan ini alhamdulillah temen, Bu.
Besok dikasih 5 tah ngono lho. Ini Ibu buat sendiri mau selamatan apa gimana kok beli banyak? Jualan.
Iya. Terus jualan apa nasi ya? Soto, soto sama nasi. Jadi ada begini kebantu banget ya, Bu? Iya, terbantu.
Banget, alhamdulillah bersyukur. Di satu titik disiapkan beras dengan kualitas medium 1.
Hingga 2 ton, dan dalam hitungan 1 jam saja stok pun habis terjual.
Pada Kamis pagi, pemerintah Kota Surabaya mengalokasikan 50 ton beras dengan kualitas medium.
Operasi pasar dilakukan sesuai dengan stok sembako yang ada. Selain beras dari Bulog,
Pemerintah Kota Surabaya mengupayakan pengadaan minyak goreng dari produsen.
Ataupun distributor. Wida Subianto, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.